Kematian ternak babi di Bali yang diduga akibat flu babi Afrika atau African Swine Flu sejak awal 2020 hingga puncaknya Maret 2020 meresahkan para peternak.
Dinas Pertanian dan Ketahanan Pangan Bidang Kesehatan Hewan Provinsi Bali mencatat sedikitnya 3.000 kasus kematian ternak babi diduga akibat jenis flu ini.
Dinas Pertanian pun secara intensif mensosialisasikan kepada masyarakat khususnya peternak babi untuk waspada.
Peternak diwajibkan selalu menjaga kebersihan pakan dan kandang babi, serta melakukan pengawasan ketat distribusi babi yang masuk maupun yang keluar dari Bali.
Dinas Pertanian juga memberi insentif dana penguburan ternak babi yang mati.
Walaupun tidak ada kasus, persoalannya bukan berhenti sampai di sana.
Karena sampai saat ini belum kita temukan vaksin untuk melakukan pencegahan.
Kita menurunkan kasus sekarang ini hanya melakukan.
Biosecurity yang ketat, kita edukasi kepada masyarakat.
Di Sumatera Utara, kewaspadaan terhadap flu babi meningkat.
Penyemprotan disinfektan dua kali sehari dilakukan di salah satu peternakan babi di Kampung Slambotoba, Kecamatan Marindal, Kabupaten Deli Serdang.
Disinfektan dibuat dari bahan alami yakni daun serai.
Babi yang diternakan di sini juga dimandikan 2 kali sehari dan mendapat pakan dengan tambahan gizi.
Upaya menjaga kesehatan ini dilakukan untuk mencegah penyakit menyerang.

Dalam sebulan terakhir, peternak tidak mendapati babi mati karena sakit flu babi termasuk flu babi G4.
Tim Liputan CNN Indonesia.